Doyan makan makanan gurih bersantan?
Kalau tidak dikontrol bisa memicu penyakit jantung atau stroke.
Tapi ada nih kedai opor unik yang tidak pakai santan di kawasan Cipete, Jakarta Selatan loh.
Wah, apa bisa mengimbangi kenikmatan opor bersantan?
Jadi, bumbu dasarnya bawang merah dan bawang putih halus, lalu kuah opor diramu dari serai, lengkuas, gula merah, dan asam jawa.
Nah, yang unik santannya diolah dari kelapa sangrai atau serundeng.
Ini ciri khas yang dipertahankan sejak kedai legend ini buka di tahun 1973 supaya mengurangi asupan lemak.
Ya, kalau opor aslinya pakai santan.
Santan itu mentah, jadi saya ganti dengan serondeng.
Serondeng itu kan matang, udah lemaknya udah hilang.
Anda wajib cicip bersama sambal hijau yang diberi cuka.
Cukanya dibuat dari fermentasi kelapa, jadi aman buat mah.
Perpaduan bumbu dan serundeng ini sebagai pengganti santan.
Yang membuat kuahnya makin segar dan tidak membuat mateh atau enak kalau kita makan opor ayam pada umumnya.
Namun, apakah mengganti penggunaan santan bisa mengurangi resiko kolesterol?
Orang Indonesia udah mulai kreatif.
Atau santannya diganti misalnya sama susu kedelai, itu juga sering.
Susu almond mereka suka.
Biarpun rasanya nggak mirip.
Walaupun tetap semuanya kita mesti
Saran lainnya untuk meminimalisir resiko kolesterol adalah mengolahnya bersama plant stanol.
Seperti kembang kol, tomat, nanas, gandum, nasi merah, kacang-kacangan.
Plant stanol bekerja mencegah kolesterol terserap oleh usus.
Seperti menu tongseng kedai Pak Kadir yang berkonsep kaki lima di kawasan Cideng, Jakarta Pusat ini.
Baru berapa tahun gitu ya, 3 tahun ya nanas itu ya.
Untuk menurunkan kadar kolesterol, gitu ya.
Kemudian yang kedua, daging biar bisa lunak gitu.
Saya tak sabar mencicipi tongseng nanas khas Pak Kadir ini.
Aromanya bikin lapar.
Oke, saya cobain ya Pak ya.
Udah mateng ini.
Nanasnya ini yang bikin anti kolesterol.
Karena seratnya tinggi dan juga di dalamnya ada tomat kembang kol.
Mempunyai bahan-bahan ataupun planstanol yang bisa membuat usus mencegah kolesterol untuk diserap.
Namun perlu diingat,
Bagi yang beresiko kolesterol tinggi, tetap atur pola makan ya.
Karena jika konsumsi berlebih, resiko tetap selalu ada.
Roni Satria, Himawan Amri, Jakarta.